Dan melanjutkan perjuangan Kartini, wanita Indonesia berjuang dengan cara yang berbeda, termasuk mengharumkan nama bangsa di kancah internasional.
Nah, saya punya beberapa nama, Indra. Kita lihat, sebut saja misalnya Rini Sugianto, animator Indonesia yang terlibat di beberapa film animasi dunia seperti ini Box Office, The Avengers misalnya.
Serta ada juga Irma Hardjakusumah, seorang desainer interior yang melebarkan sayapnya hingga ke ajang Academy Award.
Luar biasa ya, menandai Hari Kartini kami rangkum sepak terjang keberhasilan Srikandi-Srikandi Indonesia berikut.
Bagi Anda pecinta film superhero, film besutan Marvel yang satu ini sudah tentu menjadi salah satu film yang wajib Anda tonton.
Namun, siapa sangka di balik kesuksesan The Avengers ada buah karya tangan Srikandi Indonesia bernama Rini Sugianto.
Rini adalah salah satu animator Indonesia yang sukses menembus level dunia.
Tak hanya di Avengers, Rini juga sempat terlibat dalam pembuatan salah satu film animasi.
Rini memulai karirnya dengan menggarap animasi di beberapa studio game di San Francisco, Amerika Serikat.
Hingga akhirnya di tahun 2010, ia bergabung dengan salah satu perusahaan digital di Selandia Baru dan mengerjakan post-production animation untuk The Avengers.
Kini Rini menjadi karakter animator di salah satu rumah produksi di Los Angeles, California.
Karya teranyar yang ia kerjakan adalah film Tad 2, sebuah film komedi yang berkisah tentang kehidupan beruang bernama Tad bersama sahabatnya Bennett yang diperankan aktor Hollywood Mark Wahlberg.
Wait, wait, wait. I'm gonna take a picture and post it on Facebook. What?
Lain halnya dengan Srikandi Indonesia yang satu ini, Irma Harja Kusuma.
Lewat tangan terampilnya, penyelenggaraan pesta makan malam Academy Awards menjadi lebih meriah.
Irman dipercaya untuk mendesain ruang pesta Oscar, Governors Ball, yang didatangi lebih dari 1.500 tamu.
Yang terdiri dari peraih nominasi, pemenang Oscar, pembawa acara, dan artis yang tampil di panggung Academy Awards.